Kita punya problem sudah menang, tahu-tahu ada jual beli antar partai.
PHPMK. Oh, ya pokoknya kita sekarang mengumpulkan suara kursi sebagus-bagusnya, selengkap-lengkapnya.
Kita punya problem sudah menang, tahu-tahu ada jual beli antar partai.
MK. Berarti menegaskan Gus, PKB berarti masih berdiri tegak untuk mengusulkan angket gitu. Iya.
Lihat aja nanti, buktikan aja nanti.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.